Dan ini Ibu Putri Candrawathi yang juga tersangka.
Melakukan peran adegan, kita tidak tahu apa adegan yang ada di kamar ini.
Ada Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Saudari S dan saudara KM membantu saudari PC untuk masuk ke dalam kamar pasca peristiwa.
Dugaan kekerasan seksual. Jadi ancaman ini terkonfirmasi di sini, kami mendapatkan informasinya.
Yang waktu itu squad-squad itu menjadi sikuat gitu ya. Ini ada peristiwa di Magelang sana.